Gelombang aksi akibat kematian George Floyd terus meluas di Amerika Serikat.
Betulkah gelombang aksi yang kian memanas ini disusupi oleh nuansa-nuansa politis?
Kita akan bahas malam hari ini.
Sudah bergabung melalui sambungan Skype ada Susi Sudarman, Ketua Pusat Kajian Amerika Serikat Universitas Indonesia.
Saya sapa Bu Susi, selamat malam.
Oke, Bu Susi, kita lihat bagaimana sebenarnya kalau kita ngomongin isu rasialisme.
Ini kan bukan kali pertama, artinya rasialisme itu kan menjadi penyakit menahun di Amerika Serikat.
Tapi banyak juga yang merasa bahwa sikap rasial ini semakin kerasa, kok kayaknya makin kerasa ketika Presiden Trump ini menjabat.
Apalagi kalau misalnya, kalau saya nggak salah di bulan Maret kemarin sempat ada statement dari Presiden Trump terkait dengan COVID-19.
Bahwa ini pandeminya gara-gara Chinese virus kan bilangnya, agak rasial.
Banyak yang juga kontroversi lah statement ini.
Menurut Bu Susi begitu nggak sih?
Memang kerasa semenjak Presiden Trump ini menjabat, sikap rasial ini makin jadi-jadi?
Anda ingat dong, waktu pemilu 2016 kan jelas. Platformnya dia adalah mencoba menggantikan apa yang sudah lazim.
Dia mengutamakan nasionalisme.
Dia mengutamakan Make America Great Again.
Jadi sebetulnya persoalan.
Ras itu memang menahun.
Tetapi kan jelas sebelum ini ada 82 orang kulit hitam yang tertembak oleh polisi secara tidak baik.
Tapi kan nggak meluap menjadi kerusuhan yang meledak seperti begini.
Jadi sebetulnya tadi saya tangkap dari CV.
Dinyatakan bahwa orang Amerika itu membutuhkan.
Semacam komunikasi yang penuh rasa kasih.
Dan itu tidak dimiliki oleh presidennya.
Dan presiden selalu menggunakan agenda-agenda pidatonya dia.
Untuk orang kulit berwarna dan imigran.
Jadi sebetulnya ini adalah akibat dari politisasi.
Suatu kondisi yang dianggap oleh Donald Trump akan merubah Amerika menjadi Amerika versi dia.
Padahal kan bertahun-tahun Amerika sudah menjadi sangat liberal.
Pemikiran filosofinya liberal.
Artinya harus santun, harus baik.
Tetapi tiba-tiba mempunyai presiden yang.
Cara bicaranya juga berbeda.

caranya juga berbeda
Merendahkan orang lain.
Menyetop orang lain untuk masuk sebagai imigran.
Jadi memang ada.
Garis lurus ya.
Kemarahan yang.
Terutama karena 45 juta orang Amerika.
Menjadi penganggur gara-gara epidemi.
Jadi semua menumpuk jadi satu.
Kemudian berujung pada aksi kerusuhan.
Kemudian yang juga menyeruak adalah sekarang.
Ini kemudian semuanya bersamaan ketika.
Pilpres Amerika Serikat.
Yang akan digelar beberapa bulan ke depan.
Anda melihat bahwa artinya.
Kejadian ini mulai dari kematian.
Kemudian gelombang aksi protes.
Kemudian terkait dengan isu rasialisme juga.
Walaupun itu juga menjadi permasalahan di Amerika bertahun-tahun.
Yang sekarang ini ditunggangi oleh muatan atau unsur politis juga kah?
Seperti anggapan dari banyak orang?
Isu kedaulatan rakyat.
Sudah dibawa oleh Partai Demokrat.
Terutama oleh Bernie Sanders.
Rakyat Amerika yang sudah di.
Bahwa rakyat itu penting.
Keadilan itu penting.
Itu sudah menjadi.
Pemikiran yang sejak.
Bernie Sanders menjadi.
Sangat janggal untuk.
Tidak lazim menerima.
Pembawa bencana di Amerika adalah.
Orang asing dan orang berkulit berwarna.
Sehingga ada kejanggalan antara.
Filosofi yang ditanamkan.
Dengan retorika Presiden Trump.
Sangat tidak peduli.
Dan sangat tidak berperi kemanusiaan.
Diskursus yang bertabrakan.
Akhirnya akan melahirkan.
Bu Susi, dalam statementnya.
Beberapa waktu lalu Presiden Trump.
Sempat menyinggung bahwa.
Atas aksi kerusuhan yang terjadi ini.
Yang harusnya bertanggung jawab.
Adalah kelompok Antifa.
Yang disebut-sebut sebagai dalang kerusuhan.
Dengan semua ini Anda melihat.
Bagaimana posisi Donald Trump?
Pada saat ini?
Pemikiran tentang mendatangkan tentara.
Memang agak abstrak ya.
Di satu pihak dibilang.
Tentara hanya boleh masuk.
Kalau gubernur negara bagian.
Dan gubernur negara bagian.
Tapi ada lagi bagian.
Dari undang-undang tersebut.
Yang mengatakan bahwa.
Presiden berhak untuk mengirim tentara.
Kalau kita lihat ada tentara.
Karena di situ tidak ada gubernurnya.
Bebas mendatangkan tentara.
Dan juga tidak lazim.
Bagi sebuah negara liberal.
Untuk menembak protes.
Dan sampai sekarang juga.
Apakah yang menjarah itu?
Kirim untuk mengacaukan.
Protes yang bersifat damai.
Ikut untuk membela.
Hak hak rakyat Amerika.
Yang sangat memihak kepada orang kaya.
Dan memotong pajak.
Untuk orang kaya.
Tapi menambahkan beban.
Untuk rakyat Amerika.
Parah dan akhirnya meletus hanya suatu kasus.
Didiamkan selama ini.
Dan ada protes.

Dan juga pandemi belum.
Selesai, lalu.
Kita akan lihat.
Bagaimana perkembangan gelombang aksi?
Yang terjadi di Amerika Serikat.
Dan juga beberapa negara bagian lainnya.
Kita harapkan cepat meredah.
Dan tentunya yang kita tunggu-tunggu apa sih?
Dari Presiden Amerika Donald Trump berikutnya ya.
Yang pastinya menarik untuk kita simak.
Terima kasih Ibu Susi Sudarman sudah bergabung.
Dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.